Pengendara sepeda motor ini tidak terima saat laju kendaraannya dihentikan anggota Satpol PP.
Kelurahan Kebon Kacang dalam razia tertib masker di Jalan Benyamin Sueb, Jakarta Pusat pada Senin.
Pagi. Di hadapan petugas, pria ini berdalih hanya menurunkan maskernya sebentar lantaran ingin
Membersihkan kotoran di hidung. Namun alasan ini tidak digubris petugas. Sanksi sosial berupa
Membersihkan fasilitas umum tetap diberikan petugas. Ya kalau emang saya juga bingung.
Lagi ngupil juga, lagi ngupil disuruh itu, saya juga bingung dah. Tapi itu ada di peraturan tadi ditanya, enggak?
Kagak ada. Lagi ngupil kagak ada peraturannya ngupil. Dalam razia tertib masker pada hari pertama perpanjangan PPKM level 4.
Di Jalan Benyamin Sueb, petugas menindak 50 pelanggar protokol kesehatan.
Mereka kedapatan tidak mengenakan masker dengan baik dan benar, yaitu menutup hidung, mulut, dan dagu.
Kebanyakan mereka yang tidak menggunakan masker atau gimana, Bang? Atau tidak sempurna maskernya, Bang?
Kebanyakan yang tidak sempurna. Sebenarnya kalau masker yang sempurna itu sesuai dengan peraturan.
Gubernur nomor 3 tahun 2021 menutupi dagu, mulut, dan hidung. Kebanyakan maskernya turun ke bawah.
Nah, itu tugas kami untuk mengingatkan kembali.